Selamat datang di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat, maka akan menjadi ABC.
Yang sekaligus juga merupakan kantor dari PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang apabila disingkat juga akan menjadi ABC.
Bangunan yang merupakan menjadi tempat keduanya.
Memang sangat sederhana karena sifatnya yang sementara.
Dalam istilah lain, kami menyebutnya.
Markas operasional darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi modar.
Teh atau kopi?
Teh boleh, kopi juga boleh.
Boleh ikut duduk?
Disuruh Kang Ujang bikin kopi dua.
Udah kerja ya?
Belum, masih cari-cari.
Belum dapat, masih cari-cari.
Nyari kerja susah ya?
Iya, kenapa? Mau ngasih kerjaan?
Biasanya sih bikin desain rumah.
Belum pernah bikin desain masjid.
Waktu Kang Mus minta buatin desain masjid.
Biar lebih jelas, ketemu sama bos saya aja langsung.
Gak mau ah.
Bos Bubun udah tahu.
Kamu takut istri kamu jadi janda?
Dia pasti takut masuk penjara lagi.
Terus jadinya kamu takut apa?
Kita mau berunding.
Berunding apa lagi?
Sekarang Bos Bubun udah tahu.
Jadi kita harus gimana?
Kita di rumah aja.
Kamu yakin kalau di rumah bakal aman?
Kalau ada bos bubun ke sana.
Saya di sana berempat.
Kalau Bos Bubun ke sini.
Kamu di sini sendiri.
Yaudah, saya ikut.
Otang sama yang lain belum sampai.
Lagi di jalan.
Kalau di rumah takut didatengin Bubun.
Saya mau ada keperluan.
Selamat siang, Pak.
Gimana kelompoknya Saeb?
Ada anak buahnya yang ketangkep.
Jadi tinggal berapa anak buahnya?
Saya nyuruh nyari anggota baru.
Ya memang kayak gini.
Siang, Bos.
Ini yang tadi saya bilang di telepon.
Selamat datang di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Yang sekaligus juga merupakan kantor dari PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang apabila disingkat juga akan menjadi ABC.
Bangunan yang merupakan menjadi tempat keduanya memang sangat sederhana karena sifatnya yang sementara.
Dalam istilah lain, kami menyebutnya markas operasional darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi modar.
Sementara itu aja laporannya, Pak.
Sekarang kamu boleh kembali kerja.
Kamu sudah datang?
Iya, lagi nunjukin desain masjid.
Ini baru tampak depan.
Saya mencoba menerjemahkan desain yang Akang harapkan berdasarkan obrolan kita waktu itu.
Gimana menurut Akang?
Si Boy sampai pergi, nggak tahu mau ke mana.
Cuma karena takut Bubun nyariin dia ke rumahnya.
Terus rencana kamu gimana?
Nanti saya revisi.
Setelah Akang setuju, nanti saya buat detailnya.
Kamu mau cari Bubun?
Jangan sampai ada bentrokan.
Saya cuma mau mastiin supaya Bubun nggak nyentuh si Boy.
Sama ngasih jaminan kalau si Boy gak akan ikut campur urusan dia lagi.
Baik, kalau begitu saya pamit dulu.
Si Bubun itu anak.
Sebetulnya bukan anak manis, tapi culun.
Sejak dia secara tidak sengaja punya kekuasaan.
Gara-gara Kang Gobang, saya, Mang Uu, sama Bohim pergi dari terminal.
Dia jadi arogan.